Jembatan Kaca Degeong Hutan Pinus Limpau Kuwus, Kecamatan Sumbang, Banyumas yang pecah.
Polresta Banyumas menetapkan satu tersangka.
Satu tersangka itu bernama Edi Suseno, warga Purwokerto Selatan.
Pemilik dan pengelola sekaligus pembuat wahana objek wisata Jembatan Kaca di Geong Hutan Pinus Limpakuwus.
Kecamatan Sumbang, Banyumas, Jawa Tengah.
Penyidik menemukan konstruksi bangunan jembatan kaca di Geyong Limpakuwus kurang standar.
Beberapa bahan bangunan jembatan diduga bekas.
Begitu juga kami melakukan pemeriksaan terhadap pengelola.
Kemudian juga kami bisa melakukan pemeriksaan terhadap ahli.
Di mana salah satu ahli menjelaskan bahwa ya kaca tersebut.
Jenisnya adalah jenis temperate.
Tempered satu lapis.
Tebalnya 12 mm.
Atau kalau dirubah ke cm itu sekitar 1,2 cm.
Ya, menurut keterangan ahli bahwa.
Untuk dari sisi keamanan.
Harusnya menggunakan kaca tempered laminated.
Laminated itu seperti ada lapisan di bawahnya.
Jadi ketika dia pecah, dia tidak berhamburan atau tertahan di.
Dijerat dengan pasal 359 dan 360 KUHP tentang kelalaian yang mengakibatkan.
Mengakibatkan luka-luka dan hilangnya nyawa orang lain. Tersangka terancam hukuman.